Oleh penemuan jasad seorang perempuan yang dibungkus di dalam koper di semak-semak di kawasan Bekasi, Jawa Barat.
Korban ditemukan oleh seorang petugas kebersihan yang langsung melaporkan temuan tersebut.
Motif pelaku kini juga didalami hingga tega melakukan tindakan yang sungguh keji.